Istri almarhum korban kecelakaan maut di Jalan Alternatif Cibubur tampak berduka ketika upacara penutupan peti jenazah akan dimulai di Gereja Advent Taman Harapan Rabu pagi. Rosalina Sinaga, 5.
Hutapea, 72 tahun, tak dapat menahan kesedihan. Menurut sang istri, almarhum yang merupakan pengurus pemakaman di Yayasan Danakam ini dikenal sebagai sosok yang baik dan pekerja keras meski sudah berusia lanjut.
Sejumlah keluarga dan kerabat terus berdatangan ke rumah duka untuk mengikuti upacara penutupan peti jenazah.
Dan mengantarkan jenazah ke tempat peristirahatan terakhir.
Di TPU Menteng Pulo, Jakarta Selatan, Rabu siang.
Kecelakaan yang melibatkan truk tangki Pertamina di Jalan Alternatif Cibubur, Kota Bekasi pada Senin lalu.
Menewaskan 10 orang dan melukai lima orang lainnya.
F. Rizal, Jakarta.